Sorotan lainnya, Saudara, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto angkat bicara soal peluang PDI Perjuangan mengusung nama Anies atau Ahok sebagai bakal calon gubernur dan calon wakil gubernur di Pilkada Jakarta 2000.
Hasto bilang nama-nama Bacagup dan Bacawagup diusulkan dari DPC dan DPD partai.
Dan nama-nama tersebut baru masuk proses penjaringan di tingkat provinsi sehingga Hasto belum bisa menyebut siapa nama-nama yang sedang diusulkan ranting PDI Perjuangan.
Kita kan partai demokrasi yang berkarakter Indonesia, sehingga nama-nama itu diusulkan dari bawah.
Kalau gubernur diusulkan dari DPC dan DPD partai.
Dan nama-nama tersebut sekarang baru proses ya penjaringan ya di tingkat provinsi untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Nama-nama akan tersaring ya sesuai dengan usulan dari daerah-daerah yang mohon maaf belum bisa kami sebut nama-nama yang terdaftar karena masih melakukan proses pencermatan.
Sebelumnya, Anies Baswedan menjawab soal kemungkinan dirinya kembali maju di Pilkada Jakarta.
Anies mengatakan semua panggilan tugas akan dipertimbangkan secara serius untuk selanjutnya akan diputuskan.